Yang membara. Mbak enggak.
Kenapa-napa kan? Saya nggak Enggak. Biar saya antar ke dokter ya.
Saya nggak apa-apa. Makasih ya, Pak ya. Bener ya? Iya. Kenapa kamu gak bisa maafin aku, Bella? Ya Allah, ujian ini begitu berat. Kenapa
Kau pertemukan kami, tapi tidak kamu biarkan kami bersama lagi. Kenapa ya Allah?
Apa karena dosaku begitu besar hingga kau hukum aku seperti ini?
Aku tahu, ya Allah.
Aku sadar karena aku salah.
Karena meragukan dirinya.
Aku memang salah.
Tapi aku mohon padamu.
Jangan hukum aku dengan cara seperti ini. Bapak gimana sih?
sampai jumpa di video selanjutnya

Saya. Kalau kurang aku tambahin semuanya. Lain kali, kalau kamu nggak punya bukti, kamu jangan memfitnah orang ya. Atau kamu mau selesaikan ini secara hukum? Perempuan itu berjuang dan

sampai jumpa di video selanjutnya
Aku hafal banget nomornya. Ayo dong angkat. Angkat, angkat. Kenapa Afif bisa tahu nomor baru aku?
Aku gak akan ngebiarin Afif tahu nomor baru aku.
Dia bener-bener gak nyerah.
Dia masih aja mencari aku.
Apa Bella bisa dihubungi?
Aku gak akan ngebiarin kamu cari aku lagi.
Tolong jauhi aku, Afif.
Biarkan aku menjalani kehidupan aku yang sekarang.
Dia benar-benar nggak mau aku hubungi.
Terima kasih banyak.
Sama sama, Pak.
Mbak enggak.
Saya antar ke dokter ya.
Enggak, Pak, saya nggak apa-apa. Makasih ya, Pak ya.
Saya hilang gitu aja. Pasti kamu nih yang ngambil.
Aku harus bicara sama Karina.
Dia pasti tahu sesuatu.
Sekarang kamu kasih tahu.
Di mana tempat tinggal Bella?
Gimana kalian bisa tahu kalau Bella tinggal di sekitar sini?
Jawab aja di mana?
Udahlah, kamu tuh gak usah banyak tanya.
Anak buah Om itu pernah menyelidiki daerah sini.
Dan mereka melihat Bella keliaran di sini.
Jadi selama ini mereka terus menyelidiki Bella.
Mereka nggak pernah curiga kalau Bella tinggal di depan rumah.
Kamu cuma ada dua pilihan, Raina.
Jawab di mana Bella berada.
Atau aku kirim sekarang.
Aku mohon jangan dikirim, Raden.
Ya udah, makanya kasih tahu sekarang.
Aku kasih tahu.
Siapa pun yang tinggal di rumah yang aku tunjuk.
Aku benar-benar minta maaf.
Aku terpaksa melakukan ini semua.
Ternyata kesetiaan kamu sama Bella berakhir di sini.
Awasi daerah Cipadu.
Tangkap dia hidup-hidup.
Jadi Om Rafiq nggak akan membunuh Bella?
Kalau sampai Bella tertangkap.
Tapi aku berharap Bella tidak pernah ketemu.
Dengan anak buah Om Rafiq.
Sampai kapan aku harus hidup seperti ini?
Aku udah gak kuat lagi hidup sama bajingan seperti

Kamar. Awas ya, kalau kamu
terima kasih atomic

Kapan aku harus hidup?
Aku udah gak kuat lagi hidup sama bajingan seperti Radit.
Apa kamu masih bisa menemukan
Perempuan yang menyebalkan itu.
Tunggu aja sebentar lagi.
Kita akan tahu apa jawabannya.